Ini karena apa? Ini menyangkut mengorkestrasi, mengintegrasikan semua kementerian.
Kemudian juga masalah kesehatan lingkungan, sanitasi lain juga tersangkut di sana.
Ini pekerjaan yang tidak gampang.
Tapi dari 37 melompat ke 21 itu juga saya harus mengapresiasi, menghargai kerja keras seluruh kementerian daerah semuanya.
Pak, soal rasio dokter, Bapak kan tadi bilang rasio dokter kita sangat rendah.
Sementara pendidikan spesialis, dokter spesialis banyak dokter yang dibully.
Itulah kenapa undang-undang kesehatan kita itu kemarin direvisi.
Sehingga akan mempermudah dokter untuk masuk ke spesialis, dokter spesialis.
Membuka seluas-luasnya universitas tentu saja tetap dengan sebuah kualifikasi, dengan screening yang baik.
Agar institusi-institusi pendidikan kita, baik itu universitas maupun rumah sakit yang ditunjuk.
Itu betul-betul bisa menghasilkan sebanyak-banyaknya dokter dan dokter spesialis.
Karena yang saya lihat di lapangan, banyak rumah sakit yang tidak memiliki spesialis-spesialis tertentu yang berkaitan.
Dengan misalnya MRI yang berkaitan dengan cath lab, berkaitan dengan mamogram, spesialisnya belum ada.
Tapi sudah didorong untuk ke sana.
Tahapan proses itu kan sudah hampir selesai semuanya.
Kita harus menghormati putusan MK sebagai sebuah putusan yang final dan mengikat.
Kemudian hari ini juga KPU menetapkan.
Presiden dan wakil presiden terpilih harus mempersiapkan diri dengan perencanaan-perencanaan yang sudah dikampanyekan.
Untuk masuk nanti setelah pelantikan langsung kerja.
Ini kita itu menyiapkan agar transisinya itu bisa berjalan mulus dan baik.
Sehingga presiden, wakil presiden terpilih bisa langsung bekerja setelah dilantik. Itu.
Kalau itu juga diminta dari Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Mengatakan bahwa Bapak bukan bagian dari partai.
Lagi. Benar nggak, Pak? Terima kasih.
Itu tadi, Saudara, pernyataan dari Presiden Joko Widodo yang hadir.
Yang menghadiri dan membuka rapat kerja nasional sektor kesehatan.
Dengan tema Transformasi Kesehatan Melesat Menuju Indonesia Emas.
Beberapa hal yang disampaikan tadi oleh Presiden.
Seperti PR besar di sektor kesehatan.
Mulai dari penanganan stunting, penyakit jantung dan juga kanker.
Dan juga PR soal jumlah dokter spesialis di Indonesia.
Yang beberapa waktu ke belakang juga sempat menjadi sorotan.
Presiden sempat menyampaikan atau menjawab pertanyaan soal rapat pleno KPU hari ini.
Presiden bilang bahwa ini artinya tahapan.
Pemilu sebentar lagi usai.
Mulai dari putusan MK yang diminta untuk semua pihak menghormati.
Hasil putusan MK yang bersifat mengikat.
Lalu juga dengan adanya rapat pleno dari KPU ini.
Artinya presiden dan juga calon presiden terpilih.
Harus mulai menyiapkan atau ancang-ancang untuk
Mulai langsung kerja setelah nanti dilantik pada bulan Oktober.
Presiden Jokowi juga bilang bahwa transisi pemerintahan.
Dari pemerintahan Presiden Jokowi ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Akan disiapkan seefektif dan efisien mungkin agar berjalan mulus.